Badan Geologi saat ini terus melakukan inovasi dan modernisasi peralatan teknologi kebencanaan geologi.
Tujuannya untuk meningkatkan perlindungan warga dari bencana.
Hal ini disampaikan Kepala Pusat Vulkanologi Mitigasi dan Kebencanaan Andiani.
Dalam Forum Nasional Geologi Nasional kedua dengan tema Geologi untuk Perlindungan dan Kesejahteraan.
Menurut Andriani, modernisasi teknologi kebencanaan geologi terbagi menjadi dua bagian. Pemantauan pada Bunda Share Yang pertama adalah modernisasi alat laboratorium dan yang kedua adalah modernisasi peralatan di lapangan, seperti alat pemantauan gunung api, Share psikologi dan instrumentasi, kami menggunakan Thermos dan juga Welamos tentunya. Dan pada beberapa daerah alat ini sudah tua, serta meningkatkan rasio jumlah alat dibanding jumlah sampel, serta kami telah lakukan ini memang masih fokus atau masih terbatas pada maksud kami alat memantau pergerakan tanah, patahan aktif, dan penurunan air tanah. Meski modernisasi dan inovasi
Dilakukan dan dikembangkan, Badan Geologi masih menemukan sejumlah kendala.
Dalam proses modernisasi dan inovasi alat-alat tersebut.
Seperti perizinan penggunaan frekuensi radio, vandalisme peralatan, termasuk juga terbatasnya sumber daya. Aktivitas gunung api yang terbagi melakukan sosialisasi dan diseminasi informasi. Pada pemantauan gunung api, proses ya sumber daya ini macam-macam ya, sumber daya manusia, sumber daya peralatan, tentunya ini sangat terbatas sehingga ini menjadi salah satu kendala meskipun alatnya banyak tapi sumber daya manusianya kurang.
Ini juga akan menjadi kesulitan kami.
Kemudian kurangnya kerjasama dari pemerintah daerah karena memang banyak sekali alat kami yang tersebar di daerah.
Contohnya adalah dengan EWLS tadi, bagaimana kami sebetulnya berharap agar pemerintah daerah ikut menjaga alat-alat tersebut.
Kemudian mayoritas peralatan pemantauan ini juga masih merupakan barang impor.
Dan ini salah satu kendala kami karena impor.
Proses pengadaan barang ini ada waktu-waktu tertentunya.